Sebanyak 33 wisatawan lokal yang terjebak di hutan Konawe Utara, Sulawesi Tenggara.
Sejak Sabtu 4 Juli 2020 berhasil dievakuasi tim SAR gabungan Senin siang.
Satu persatu wisatawan diselamatkan menggunakan teknik tirolai.
Untuk menyeberangi sungai yang meluap dan berarus deras.
Seorang di antaranya dilaporkan mengalami hipotermia.
Dan segera dilarikan ke pusat kesehatan masyarakat terdekat.
Sedianya 33 wisatawan lokal yang umumnya masih remaja tersebut.
Mengikuti perkemahan di air terjun Lameso, Desa Lametono, Kecamatan Lasolo, Konawe Utara.
Naas saat menikmati keindahan air terjun, hujan deras turun hingga menyebabkan sungai meluap.
Tim gabungan berhasil menemukan ke 30 survivor tersebut.
Dan ternyata di lapangan semuanya berjumlah 33 orang.
Dengan kondisi selamat dan satu orang mengalami hipotermia.
Dan langsung dievakuasi ke Puskesmas Lasolo.
Pada saat yang sama, tim SAR gabungan juga melakukan pertolongan dan penyelamatan.
Terhadap 10 dari 15 orang pendaki di Gunung Owila, Kecamatan Walalindu, Konawe Utara.
Mereka terjebak di hutan akibat hujan yang terus-menerus mengguyur.
Hingga menyebabkan medan sulit dilewati.
Lima orang pendaki berhasil ke desa terdekat.
Dan segera melaporkan musibah yang mereka alami.
Zainal Ishak, Konawe Utara, Sulawesi Tenggara.